Hari Selasa saya dinyatakan DPO atau buronan.
Dan lawyer saya hari Senin menelpon penyidik KPK menyampaikan bahwa akan hadir saya di tanggal
28. Dalam beberapa hari saya tidak ada, bukan saya hilang, tapi saya pergi ziarah.
Ziarah Wali Songo, habis itu balik tanggal 28 sesuai janji saya hadir.
Dan kedua, masalah IUP.
Masalah IUP itu sudah berjalan.
Dan ada para kepala dinasnya, dinas teknisnya yang sebagai penanggung jawab.
Dan itu sudah disidangkan di Kejaksaan Banjarmasin atau Pengadilan Banjarmasin.